Ketahuan akhirnya. Maaf Bos Jun, maaf.
Inisiatif habis nggak ada kerjaan. Bos Jun nggak ngasih kerjaan. Iya.
Aduh, aduh, aduh, aduh, kena kerikil.
Ayo tangkap. Yuk. Kerja. Ayo. Aduh.
Tuh. Aduh, aduh sakit. Cuci, cuci. Hei, ngapain kamu lari?
Loh, kok mereka berhenti ya pas ngeliat Karaya?
Ini sweetieku, rembulanku, bidadariku.
Heh, ngapain kamu lari-lari?
Abis buat salah ya?
Enggak, Jun nggak buat salah kok.
Terus ngapain kamu lari-lari?
Udah yuk, balik deh.
Sweetiku, rembulanku, pujaan hatiku.
Mantan majikannya bos ya.
Ini mantan pacarku.
Bos, udah ikutin mereka aja.
Oh iya, aku kan harus balikin kacamatanya Belo.
Mau ke mana lagi?
Kamu lupa ya? Hari ini tuh jadwal kamu bantuin ibu.
Tahu, main mulu.
Tuh bantuin ibu.
Ayo beres-beres rumah.
bantu jepuk ya
Yuk, nyapu yang bersih ya.
Aduh, gimana cara balikinnya ya?
Mau ngepel, mau nyapu segala macem.
Ini pasti kerjaan Om.
Ketahuan akhirnya. Maaf, Bos.
Jun, maaf. Inisiatif.
ja rame banget ya
Nggak ngasih kerjaan-kerjaan jadi nganggur kan Om Jin.
Mau dapet kerjaan. Nah.
Nggak sekalian dipel.
Ya udah sekalian sana.
Idih, gitu amat.
Kasih ke kerjaan yang bener, yang bermanfaat.
Lah, disuruh diem.
Gimana cara balikin kacamatanya Belo.
Nah, itu kerjaan buat Om Jin.
Nah kan ada kerjaan aman dijamin.
Dia kuenya. Bocah.
eh bangun bangun
Ya ampun, gak bangun.
Kenapa aku selalu kena sial?
Nggak kena.
Lagian kenapa sih kalian ngejar aku terus?
Kalian emang gak capek?
Kamu kasih tahu dong.
Teko dan Pangeran Jin berada.
Itu lagi, itu lagi, itu lagi.
Mana aku tahu.
Iya, kejar, kejar. Eh, mana?
Mudah-mudahan tuh dua tuyul nggak ngejar aku.
Capek dikejar-kejar terus.
Ke mana sih?
Mana itu anaknya?
Apa sih?
Ada apa?
Si Jun sekarang aneh banget deh. Duh.
Ibu heran, tadi dia udah lari-lari di dalam rumah terus kayak ngomong sendiri gitu.
Oh, biasa lah, Bu.
Namanya anak-anak, dia tuh sedang punya daya imajinasinya yang tinggi.
Tapi aneh ya.
Ini aneh banget ya.
Eh, Raya, kamu lihat adik kamu nggak?
Ibu, kok pingsan?
Ibu, Bu, bangun.
Bu.
Aduh, gini lagi.
Maksud aku, teko dan pangeran jin itu.
Pertanyaannya itu mulu sih, nggak ada yang lain apa?
Okelah kalau begitu.
Kalau kamu tidak mau mengatakan,
Isi rumah ini akan kutakut-takuti biar semuanya pada pingsan.
Kayak ibu mau tadi.
Nakutin seisi rumah ini, berarti kamu nakutin Karaya juga dong.
Mau lari ke mana kamu, anak ganteng?
Kamu cerdik juga ya.
Kacamataku hilang, nggak ketemu.
jon kemana lagi ya
Lagi ya?